Ada banyak jenis masker yang beredar di pasaran yang dapat menjadi fungsi pelindung diri bagi masyarakat.
Seperti masker berkatup seperti ini.
Kalau kita lihat dari bentuknya sebetulnya tidak jauh berbeda dengan masker kain pada umumnya.
Tetapi masker berkatup ini memiliki fungsi seperti alat penyaring udara.
Kemudian di dalamnya juga ada filter tambahan.
Saya akan mencoba untuk membandingkan bagaimana perasaannya untuk kita memakai masker berkatup dengan juga memakai masker kain.
Yang sehari biasanya saya pakai.
Kalau dari segi kenyamanan dibandingkan dengan masker kain biasa, memang saya merasa lebih bisa bernafas lebih lega dibandingkan dari biasanya.
Tapi yang jadi pertanyaannya adalah apakah masker berkatup ini juga aman dan juga tidak menularkan potensi virus COVID-19 terhadap orang-orang di sekitarnya?
Peneliti di Florida Atlantic University Amerika Serikat melakukan eksperimen dengan beragam bahan dan model masker.
Hasil eksperimen menunjukkan tidak semua jenis masker benar-benar efektif melindungi pemakainya dari virus.
Slogannya kan maskermu melindungimu dan maskermu melindungiku.
Nah, kalau ada vent-nya, slogan itu jadi nggak
Berarti karena kalau yang makainya orang yang tadi OTG atau tidak gejala tapi dia punya virusnya atau dia terkena penyakit COVID-nya.
Ketika dia menghembus napas, nah kan ada fan-nya.
Itu udaranya kan keluar.
Jadi maskermu mungkin melindungimu, tapi tidak melindungiku.
Berdasarkan hasil eksperimen, ada beberapa jenis masker yang tidak direkomendasikan untuk digunakan masyarakat dalam sehari-hari.
Yang pertama ada masker buff.
Kenapa ini dianjurkan?
Karena dikhawatirkan ini masih ada pori-pori yang terbuka sehingga ketika droplet keluar ini justru akan menjadi partikel yang jauh lebih kecil lagi.
Sehingga penyebarannya pun akan jauh lebih meluas.
Selanjutnya juga ada masker berkatup yang memiliki filtrasi udara seperti ini.
Ini tidak dianjurkan mengapa?
Karena justru jika dikhawatirkan penggunanya ini memiliki virus, potensi penyebaran virus ke masyarakat atau ke orang-orang di sekitarnya ini justru akan lebih meningkat.
Dan yang terakhir.
Juga ada masker kain yang tidak berbahan katun.
Mengapa harus bahan katun?
Karena kalau bukan bahan katun biasanya pori-porinya tidak serapat masker berbahan kain dari bahan dasar katun.
Jadi untuk penyebarannya pun dapat dihentikan.
Juru bicara gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 menganjurkan masyarakat mengenakan masker yang dijahit dengan sedikit celah pada jahitannya.
Terbuat dari kain katun dan terdiri dari 2 hingga 3 lapisan.
Diganti setelah pemakaian selama 3 hingga 4 jam.
Jangan lupa untuk mengganti masker yang basah dan mencucinya dengan cairan pembersih.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.